Indonesia telah dikenal sebagai salah satu penghasil timah terbesar dunia sejak zaman Belanda.
Namun sayangnya harga di pasar global lebih sering ditentukan dari Singapura.
Namun kini melalui kerjasama BUMN dengan PT Bursa Berjangka Jakarta,
Perdagangan timah menyambut era baru dengan ekspor perdana timah batangan.
Gubernur Kepulauan Bangka Belitung Erzaldi Rosman.
Meresmikan perdagangan perdana komoditas timah batangan pada Senin 26 Agustus 2019.
Peresmian perdagangan perdana tersebut ditandai dengan ekspor perdana sebanyak 1.410 ton di Pangkal Pinang.
Peresmian merupakan hasil sinergi antara sejumlah BUMN, yaitu PT Kliring Berjangka Indonesia Persero,
BUMN Pergudangan PT Banda Gara Reksa Persero dengan PT Bursa Berjangka Jakarta.
Sinergi bisnis BUMN diharapkan dapat memberi nilai tambah.
Di mana Indonesia bisa menentukan.
Sendiri harga timah di pasar global.
Selama ini, harga lebih sering ditentukan dari Singapura.
Misalnya bursa ini berada di sini.
Lambat laun keputusan harga itu bisa di Bangka Belitung.
Kalau kita tidak mulai, tetap akan bebas ke mana-mana.
Kita berharap dengan ada bursa yang baru ini.
Komoditi timah ini betul-betul ada nilai tambah.
Bursa berada di sini bagi masyarakat kita.
Indonesia telah menjadi pemain utama perdagangan timah dunia.
Dengan adanya perdagangan timah di BBJ akan memberikan pilihan untuk bertransaksi.
Kalau kita sebagai mendapatkan sebuah harga acuan harga untuk khususnya timah.
Kita akan mendapat multiplier effect.
Baik itu dari tingkat produksi, dari pembelian bahan baku dan lain-lain.
Prosesnya itu akan meningkatkan kesejahteraan.
Khususnya di daerah penghasil timah.
Akan mengikuti auction. Dan
Yang membedakan adalah untuk bursa yang kami ini.
Itu adalah kita by brand, jadi jelas misalnya sekarang brand PT Timah.
Apa Muntok dan sebagainya, brandnya dari perusahaan-perusahaan swasta lainnya juga apa.
Itu memang kita akan terlihat di bursa yang kami lakukan ini.
Jadi kelihatan bahwa nanti pada waktu si pembeli pun.
Mereka akan mengetahui bahwa mereka membeli.
Untuk timah dari produksi siapa.
Peresmian Bursa Timah dengan PT Kliring Berjangka Indonesia sebagai penjamin.
Dan BGR Logistik sebagai pengelola gudang.
Akan mendukung pelaksanaan perdagangan timah murni batangan di Bursa Timah.
Hal ini sejalan dengan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 53 Tahun 2018.
Tentang ketentuan ekspor timah. Aprilius Raka, Andika Surahmanto, Pangkal Pinang.